CNN Indonesia Breaking News. Beberapa petugas kami disandra. Beberapa petugas kami disandra. Ada 6 disandra sejak kemarin. Dan senjata diduga direbut oleh para tahanan.
Teroris. Sehingga langkah-langkah yang kami ambil adalah yang pertama, melakukan upaya-upaya kepolisian, yaitu mengendalikan situasi.
Alhamdulillah, situasi sejak kemarin hingga detik ini sangat terkendali. Karena kami mengedepankan upaya-upaya persuasif.
Kepada beberapa orang tahanan yang ingin atau mau diajak untuk melakukan komunikasi.
Yang goalnya adalah upaya-upaya kita berdua dari kedua belah pihak bisa menemukan satu solusi.
Dan upaya ini di tengah-tengah situasi yang sudah kondusif, yang dapat kita kendalikan.
Strategi pengamanan, kami sudah melakukan strategi pengamanan dari semua penjuru.
Semua kami yakinkan blok tahanan tersebut sudah kami amankan.
Kami sampaikan bahwa insiden ini memakan korban jiwa.
Ada 6 rekan kami gugur.
Dalam peristiwa ini ada 6 yang gugur.
Rekan kami 5 gugur.
Saat ini sudah di Rumah Sakit Kramat Jati.
Dan satu dari mereka terpaksa kita lakukan upaya kepolisian.
Karena melawan petugas dan mengambil senjata petugas.
Dan satu rekan kami masih di dalam.
Saat ini, di tengah-tengah situasi terkendali, kondusif.
Karena kami dapat mengamankan situasi, memblokir tahanan tersebut sehingga tidak melebar keluar.
Kami terus melakukan negosiasi-negosiasi.
Ya, the last resort dalam arti kata upaya kepolisian tentunya ada tahapan-tahapan.
Mohon doa kepada masyarakat bahwa insiden ini dapat kami tanggulangi dengan baik.
Dan mohon doa juga agar rekan-rekan kami yang gugur diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Dan yang di dalam juga selamat.
Bahwa semua rekan-rekan juga harus bekerja sama dengan kepolisian, dengan negara.
Agar insiden ini jangan terlalu disebarlebarkan.
Ini adalah tujuan daripada teroris, menyebar ketakutan.
Mari kita bersama memerangi aksi-aksi teror ini.
Saya kira demikian pernyataan resmi dari kepolisian.
Lewat saya sebagai Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri.
Untuk menyampaikan beberapa hal terkait dengan insiden ini.
Pak, bisa disebutkan Pak korban-korbannya Pak yang tewas Pak?
Korban tewas, Pak, bisa disebutkan, Pak, masing-masing.
Saya sudah sampaikan bahwa korban tewas 6.
Dari petugas kami.
Upaya kepolisian keras.
Karena melawan petugas, mengancam nyawa petugas, dan mengambil senjata.
Bisa disebutkan?
Negosiasi apa yang ditempuh?
Melakukan langkah-langkah negosiasi sangat persuasif.
Karena kami ada jaringan juga.
Kami mengedepankan bahwa ada hal-hal yang harus kami sampaikan kepada mereka.
Bahwa ini adalah proses penegakan hukum.
Pak, katanya kejadian ini udah direncanakan, Pak.
Katanya sudah direncanakan, Pak.
Kejadian yang sudah direncanakan itu tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Ada beberapa pihak yang mengklaim.
Dari luar, dari ISIS dan lain-lain itu tidak benar.
Jadi tidak ada indikasi.
Tidak ada.
Saya kira.
Bang.

pak jangan dorong
Pak.
Baru saja Anda saksikan keterangan resmi yang disampaikan oleh Brigjen M. Iqbal.
Terkait kerusuhan di Makobrimob, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri.
Terkait dengan kerusuhan di Makobrimob, di mana pihak kepolisian juga telah menyampaikan bahwa insiden ini memakan 6 korban jiwa, di antaranya 5 petugas kepolisian.
Dan satu personil Polri masih menjadi sandera sejauh ini, namun sejauh ini lokasi masih diblokir agar situasi genting tidak menyebar.
Dan pihak kepolisian juga menghimbau agar masyarakat tidak menyebarkan kabar yang meresahkan publik dan membantu memerangi aksi terorisme ini dengan tetap tenang.
Kita ke informasi selanjutnya di mana CNN Indonesia Breaking News.
Kerusuhan di Makobrimob Kelapa II Depok segera kembali.
Usai jeda tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.